Program pengembangan pendidikan kembali dibentuk oleh pemerintah melalui Kementerian Pendidikan, Kebudayaan, Riset, dan Teknologi dalam program Merdeka Belajar.
Pada aturan baru ini, salah satu yang menjadi sorotan adalah dihapusnya syarat tes membaca, menulis, dan berhitung atau calistung untuk calon siswa SD.
Menurut Mendikbudristek Nadiem Makarim, masa transisi pendidikan anak dari PAUD ke SD harus menyenangkan.
Menanggapi hal ini, pengamat pendidikan Jawa Timur Isa Ansori mengapresiasi langkah Kementerian Pendidikan.
Menurutnya, kriteria yang lebih penting untuk anak memasuki jenjang sekolah dasar adalah usia yang cukup dan kematangan emosional.
Jika kedua hal tersebut sudah siap, maka proses anak dalam belajar bisa lebih mudah dan menyenangkan.
Apa yang dilakukan oleh kementerian dengan meniadakan kemampuan baca, tulis, dan hitung.
Itu menjadi sesuatu yang seharusnya memang diabaikan dulu untuk saat ini.
Karena itu bisa dilakukan berproses nanti.
Tapi yang perlu disiapkan ketika anak memasuki jenjang sekolah usia SD misalkan.
Maka dia harus siap dulu, siap secara mental, siap secara emosional.
Dan kemudian dia bisa mandiri belajar ketika memasuki ruang kelas sekolah dasar.
Beberapa tenaga pendidik di kota Surabaya juga menyambut baik aturan tersebut.
Mengingat setiap anak memiliki perkembangan yang berbeda.
Walaupun kenyataan yang ada, mayoritas anak yang masuk SD kelas 1 saat ini sudah bisa membaca dan menulis.
Namun pihak sekolah tetap siap untuk memberikan pelajaran dasar membaca, menulis, dan berhitung bagi siswa SD kelas 1 yang baru mengenal calistung.
Saya kira untuk penghapusan calistung sebagai syarat masuk di SD itu tidak masalah sih.
Karena masuk di SD kelas 1 itu kan tidak dituntut untuk bisa membaca dan berhitung.
Jadi apalagi penerapan kurikulum merdeka ini ya, kurikulum merdeka ini kan sebelum anak pembelajaran.
Itu kan awal pembelajaran itu kan ada tes-tes namanya diagnostik.
Jadi dari tes diagnostik itu anak-anak dipetakan. Jadi kemampuan numerasi dan literasinya itu kan nanti diketahui ya.
Nah, jadi guru itu sudah tahu bahwa anak ini di dalam numerasinya itu masuk kelompok mana, kelompok mana.
Nah, ketika sudah mendapatkan
Data untuk pengelompokan itu guru memilih strategi pembelajaran yang cocok.
Terutama untuk anak yang belum bisa membaca dan menulis, memang di kelas 1 kan memang baru diajari, ya kan.
Untuk menulis itu setiap hari anak-anak selalu kita latih untuk menulis, apalagi menulis indah, menulis sambung itu setiap hari.
Sedangkan untuk membaca itu kan memang diawali di kelas 1.
Jadi ya insya Allah anak-anak.
Biasanya sampai 3 bulan pertama itu agak kesulitan, begitu 3 bulan kedua satu semester sudah lancar.
Penghapusan syarat tes calistung untuk masuk SD ini diproses beragam oleh masyarakat.
Ya setuju, ya setuju.
Ya karena untuk lebih menyenangkan anak-anak belajar.
Kalau menurut saya kurang setuju ya, karena kan anak kecil sekarang kan harusnya.
Dari bahkan TK ya itu udah diajarin.
Contohnya kayak A, B, C, D itu kan harusnya udah bisa membaca gitu.
Anak sekarang kan pinter-pinter gitu loh, nggak kayak kita dulu gitu.
Terus perkembangan anak sekarang kan, perkembangannya kan dari zaman ke zaman kan tambah pinter gitu loh.
Harusnya ada syarat wajib itu sih.
Selain ingin membuat proses pembelajaran lebih menyenangkan, Kemendikbudristek juga menilai bahwa ternyata
Masih banyak anak-anak Indonesia yang tidak memiliki akses yang cukup untuk belajar calistung.
Sehingga hal ini jugalah yang mendasari penghapusan tes calistung sebagai syarat masuk SD.
Ghea Klarissa, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.